Mas Hasto, Anda sempat katakan tadi bohong adalah strategi.
Strategi. Artinya gini, kebohongan seperti yang tadi Anda sudah jabarkan.
Berulang kali dilakukan, artinya bisa dikatakan gini.
PDIP ketipu abis-abisan.
Kalau kata orang, kalau orang baik itu biasa ketipu.
Karena kami politik kan diajarkan pada nilai-nilai kebenaran itu.
Maka mengapa di dalam filosofi wayang.
Seorang raja yang paling bijaksana.
Itu namanya Pandu Dewanata.
Karena dia melambangkan suatu lambang yang paling paling agung dari seorang pemimpin.
Jadi ketika kami katakanlah dibohongin seperti itu, kami tenang-tenang aja.
Itu kepada orang yang berbohong.
Pada akhirnya, apakah seorang pemimpin betul-betul membangun karakternya?
Dan dengan karakter itu dia menjadi suri toladan.
Yang kemudian menjadi inspirasi bagi banyak orang.
Atau karena demi ambisinya, bohong pun dilakukan.
Oke, Mas Hasto gini, di program yang sama Livion Point waktu itu.
Sempat bareng sama Pak Jokowi juga, tapi beliau sempat ngomong gini,
Pak Jokowi itu berubah luar biasa.
Setelah memimpin terutama di periode kedua.
Dia bukan lagi Jokowi yang dulu, ketika dulu bersama dengan Mas Thomas.
Masih jadi wali kota Solo, bahkan jadi presiden di awal-awal.
Mas Hasto ngerasa perubahan itu gelagatnya berubah sejak kapan?
Kalau saya itu pada ya awal periode kedua.
Saya lihat saya itu ada acara di Papua.
Kok aspek-aspek pencitraan masih dikedepankan?
Nah, padahal saya ketika periode pertama saya kan menjadi deputi tim transisi.
Saat itu saya membawahi oil and gas.
Saya ditanya Pak Jokowi, mafianya gimana?
Mafia migas, termasuk mafia import.
Karena mafianya adalah istana sendiri.
Tanpa campur tangan dari penguasa.
Artinya hukum, Pak Jokowi lah yang harus membuat hukum.
Itu sebagai jalan menciptakan keadilan agar tidak ada mafia.
Maka tugas Pak Jokowi untuk melakukan pemberantasan korupsi.
Dan itu senafas pada tanggal 17 Oktober.
Sebelum beberapa hari Pak Jokowi dilantik sebagai presiden.
Setelah Jumatan, kami makan bertiga, Ibu Mega, Pak Jokowi, saya sebagai saksi.
Bu, apakah ada arahan bagi saya sebelum dilantik?
Jawab ibu, "Dek, ini dari bapak saya."
Jangan lihat istana dari sisi terangnya, sisi gemerlapnya.
Tetapi kenali sisi gelap itu, maka Dik Jokowi akan jadi pemimpin.
Nah, kemudian saya melihat ketika pembukaan Asian Games.
Itu berubahnya makin kepada egosentrisnya itu makin dominan.
Termasuk upaya-upaya untuk memperpanjang kekuasaan.